Presiden Joko Widodo melakukan peletakan batu pertama pembangunan Bandara Internasional Yogyakarta di Kulon Progo, Jumat siang.
Acara bertajuk Babat Alas Nawung Krida ini bermakna membuka, membersihkan, merapikan, dan menata lahan.
Yang disiapkan PT Angkasa Pura I Persero sebagai pengganti Bandara Adi Sucipto.
Selama acara, Presiden didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Serta Direktur Utama PT Angkasa Pura I, Danang S. Baskoro.
Nantinya Bandara Internasional Yogyakarta diharapkan dapat menampung hingga 14 juta penumpang per tahun pada pembangunan tahap pertama.
Serta menampung 20 juta penumpang per tahun pada tahap kedua.
Ditargetkan proyek ini selesai pada Maret 2019.
Yang kita harapkan dari 587 hektar.
Lahan yang telah tersedia ini segera diproses.
Amdalnya segera diselesaikan, konstruksinya juga bisa segera dimulai.
Dan sesuai tadi yang disampaikan oleh Menteri Perhubungan.
Kira-kira pertengahan 2019 bandara ini sudah bisa kita gunakan.